Inilah kondisi warga di Kampung Gedurhayu, Kabupaten Sukabumi pada Kamis malam.
Warga yang tinggal di perbatasan Cianjur ini memilih tidur di tenda terpal darurat.
Daripada kembali ke dalam rumah mereka.
Dari 416 kepala keluarga yang tinggal di kampung ini,
Hampir 70% rumah warga mengalami kerusakan akibat gempa.
Kampung ini hanya berjarak 6 km dari pusat gempa di Cianjur.
Gempa susulan membuat warga trauma dan hingga kini memilih tidur di tenda darurat.
Buatan sendiri di samping lahan kosong rumah mereka.
Meski pemerintah menyediakan tenda darurat yang lebih tertutup.
Warga enggan menempatinya karena kondisi tenda yang bocor dan jauh dari rumah mereka.
Selain itu, warga khawatir barang berharga mereka hilang jika mereka tinggal di tenda pengungsian.
Warga sudah 4 hari tidur di tenda terpal dengan hawa dingin dan minim bantuan.
Sedikitnya terdapat 26 tenda darurat buatan sendiri yang didirikan di kampung ini.
Satu tenda dihuni oleh 10 hingga 20 kepala keluarga, didominasi oleh anak-anak dan ibu-ibu.
Sementara para lelaki menjaga rumah mereka agar tak disatroni maling.
Sedikitnya terdapat 971 jiwa di Kampung Gedurhayu memilih tidur di tenda terpal.
Pengungsi sekarang masih bertambah.
Karena warga-warga yang tadinya bisa diam di rumah.
Sekarang karena banyak getaran-getaran, gempa-gempa yang susulan-susulan terjadi, dia takut.
Jadi dia belum bisa menghilangkan trauma.
Trauma. Dari hari Senin. Dari
Pas kejadian langsung masuk tenda, langsung ke sini.
Langsung ke sini.
Kan takut ada gempa susulan lagi gitu.
Baru takutnya besar.
apa di rumah
Kita lagi tidur, lagi apa di rumah. Mendingan di sini agak aman daripada di rumah.
Menurut data BMKG, sedikitnya telah terjadi 171 gempa susulan sejak gempa Cianjur bermagnitudo 5,6 pada Senin lalu.
Meski melandai, getaran masih sangat terasa.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.